Saudara, Presiden Joko Widodo kembali menyinggung kurangnya jumlah dokter spesialis dan alat kesehatan terutama di kepulauan.
Jokowi bilang masalah ini diharapkan bisa sepenuhnya terselesaikan di pemerintahan presiden baru.
Hal ini disampaikan Jokowi saat meresmikan program pendidikan dokter spesialis berbasis Rumah Sakit Pendidikan Penyelenggara Utama.
Di Rumah Sakit Anak dan Bunda Harapan Kita, Jakarta, Senin pagi.
Jokowi bilang rasio dokter di Indonesia adalah 0,47 dari 1.000.
Jumlah ini membuat Indonesia berada di peringkat 147 dunia dan 9 di ASEAN untuk ketersediaan dokter.
Selain itu, dokter dan kelengkapan alat kesehatan yang mayoritas terkonsentrasi di Pulau Jawa dan kota besar pun jadi kendala.
Menurut Jokowi, dua hal ini akan diselesaikan namun tidak mungkin rampung di pemerintahannya.
Sehingga hal ini akan diatasi pada pemerintah.
Ini betul-betul nanti segera bisa terlaksana.
Tentu tidak dalam masa pemerintahan saya, pada masa pemerintahan presiden baru.
Betul-betul semuanya terlaksana dan bonus demografi 68% usia produktif tadi betul-betul bermanfaat bagi negara ini.